Jagat dunia maya sejak kemarin diramaikan oleh komentar Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujiastuti.
Di akun Instagram milik pendiri Facebook Mark Zuckerberg.
Itulah sebagian komentar Susi di unggahan foto Mark.
Dalam foto, Zuckerberg memang terlihat sedang menggunakan paddle di Danau Tahoe di pegunungan Nevada, Amerika Serikat.
Danau Teho merupakan danau air tawar yang menjadi salah satu spot wisata.
Tidak hanya bermain ski, para wisatawan pun bisa menikmati suasana alami pegunungan saat musim panas tiba.
Susi berniat akan menjual saham tersebut untuk membeli beberapa kapal patroli besar.
Agar bisa melindungi perairan Indonesia dari kapal penangkap ikan ilegal.
Susi Pudjiastuti memang dikenal.
Hobi berolahraga air mengayuh papan selancar yang disebut paddling.
Dalam setiap kunjungannya ke berbagai daerah, Susi kerap menikmati laut dengan berenang dan bermain paddling.
Bahkan ia pernah menantang mantan wakil gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno untuk berlomba.
Susi dengan pedalnya, sementara Sandiaga dengan berenang.
Susi pun membagikan tangkapan layar komentarnya dan mendapat lebih dari 3.000 tanggapan.
Warganet tanah air juga membanjiri kolom komentar Instagram.
Zuckerberg memintanya menerima tantangan Susi Pujastuti.